Setelah tahun pertama pemerintahan Jokowi JK fokus pada fondasi.
Maka tahun kedua ini pemerintah berfokus pada akselerasi atau percepatan.
Hal tersebut termaktub dalam buku 2 tahun pemerintahan Jokowi JK yang diluncurkan hari ini di Gedung Setneg, Jakarta.
Menjadi salah satu pembicara dalam peluncuran buku 2 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan sangat mengapresiasi capaian pemerintah.
Dan masih akan terus bekerja sama untuk mewujudkan percepatan pembangunan di tanah air.
Budi mengakui meski masih baru menjabat, dirinya akan fokus pada tujuan pemerintah.
Dalam peningkatan kualitas di kementeriannya, khususnya dalam bidang pelayanan publik.
Kita bisa lihat semua kegiatan yang begitu dilakukan percepatan.
Seperti infrastruktur, baik LRT, jalan tol, kereta api, dan sebagainya.
Tetapi kita sudah melakukan pembangunan banyak di
Daerah-daerah terpinggir, terluar, dan apa yang kita bangun itu juga kita perhatikan.
Tempat-tempat itu juga bisa memberikan kemakmuran.